Nah, berbicara tentang kuliner lokal, kita ke Yogyakarta sekarang.
Tentu sangat lekat ingatan kita dengan angkringan dan juga lesehan ya.
Namun beberapa tahun terakhir di Yogyakarta berkembang ada jenis kuliner kafe dengan tema-tema tertentu.
Lalu apakah tumbuhnya kafe-kafe ini akan mengancam keberadaan kuliner lokal di Jogja?
Hendrawan Setiawan dan Teguh Supriyadi punya liputannya untuk Anda.
Aktivitas berfoto seperti ini selalu mudah ditemukan di Cafe 80 Bocor Alus di Bantul, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Sesuai namanya, kafe ini akan membawa pengunjungnya ke masa lalu, khususnya era tahun 80-an.
Ketika mereka melihat ada seperti itu ya.
Buat mereka sesuatu yang mungkin ya.
Surprise ya.
Suatu kejutan bahwa loh ini kok di tempat seperti ini masih ada menu kayak gini.
Ada barang kayak gini, ada yang istilahnya perabotan kayak gini misalkan.
Meski bertema jadul, tak jarang pengunjungnya adalah para milenial.
Uniknya karena saya nggak pernah menemukan hal-hal ini, tapi diceritain sama orang-orang lampau gitu.
Berbeda dengan kafe lain, tak ada wifi di sini karena pengunjung didorong untuk berbincang.
Satu dengan yang lain.
Tanpa harus banyak memegang gawai.
Ini adalah nafas yang sama dengan kuliner lokal Yogyakarta, angkringan.
Minuman hangat, nasi kucing, berbagai jenis sate, dan gorengan menjadi ciri khas kuliner yang tersebar di semua sudut Jogja.
Meski buka di siang hari, angkringan lebih ramai dipadati pengunjung pada malam hari.
Jalan-jalan di kota Jogja tidak lepas dari nuansa.
Kuliner lokal yang cukup kuat seperti angkringan dan juga lesehan.
Namun di Jogja juga banyak kafe-kafe tematik. Seperti kafe yang tadi adalah kafe bertema 80-an.
Namun saya juga akan mengajak Anda melihat kafe-kafe yang lain yang bahkan ada yang buka 24 jam.
Cafe Mezzanine menawarkan konsep taman tropis di musim panas atau Summer Tropical Garden.
Salah satu ciri khas dari kafe ini adalah tempat nongkrong berbentuk sangkar.
Yang diklaim satu-satunya di Yogyakarta.
Meski bertema lebih modern, kafe ini mengaku masih tetap mengangkat akar budaya lokal.
Kita masih ngambil konsep lokalnya sebenarnya.
Tapi di mananya? Di main course kita, di makanan kita.
Kita ambil lokalnya ada di makanan kita.
Kita masih ada sedia sop buntut, kita sedia juga nasi rawon gitu. Kita sedia juga nasi ayam kampung kayak gitu.
Jadi masih kita ambil, nggak menghilangkan lokalnya juga.
Di mata pengunjung, keberadaan kafe seperti ini tak akan mengancam keberadaan kuliner lokal seperti angkringan.
Setiap orang kan mempunyai apa
Kesukaan yang berbeda-beda tuh. Ada orang yang suka tradisional, ada orang yang suka modern.
Tak jauh dari mezanin, ada juga kafe yang benar-benar menawarkan nuansa yang sama sekali berbeda.
Berada di kafe yang buka 24 jam ini serasa membawa kita ke luar negeri.
Sebagian pengunjung kafe ini adalah mahasiswa yang ingin belajar.
Mereka mengaku masih suka menghabiskan waktu di tempat bernuansa lokal seperti angkringan.
Tapi ada tujuan berbeda berada di kafe dengan tema tertentu.
Untuk mengerjakan tugas, kafe itu lebih cocok karena dari desain furniture-nya.
Itu kan beda kalau sama kayak lesehan.
Jadi kebutuhan kita untuk belajar itu udah ada di kafe dan nggak ngebosanin juga.
Sedangkan kalau lesehan nggak cocok buat belajar, cocoknya cuma buat ngobrol doang.
Sementara itu, antropolog Universitas Gadjah Mada Bambang Hudayana sudah sejak lama melihat embrio munculnya kafe-kafe ini.
Meski baru menyerbu Jogja dalam beberapa tahun terakhir.
Bambang punya kekhawatiran tertentu.
Ketika muncul kafe-kafe baru yang lebih berkelas.
ada segregasi yang lebih besar
Ada segregasi sosial, ada pemisahan antara komunitas lapisan bawah dengan komunitas lapisan atas.
Dan ini membuat saya sebut disharmoni ya.
Tidak ada titik temu nanti kalau tidak ada jembatan atau ada suatu kesadaran kolektif.
Di kalangan para pedagang maupun publik masyarakat untuk saling berinteraksi lah.
Meski demikian, Bambang menilai masih ada solusi.
Di mana angkringan bisa meningkatkan kualitas ke kelas sosial atas.
Sedang kafe makin melebarkan sayap dengan menjangkau kelas sosial yang lebih rendah.
Keduanya bisa hidup harmonis.
Sebagaimana harmonisnya warga masyarakat Indonesia dalam keberagaman yang saling melengkapi. Hendrawan Setiawan, Teguh Supriyadi, CNN Indonesia.